Perkenalkan saya Jennifer Sariana, Kepala Keperawatan mewakili manajemen Rumah Sakit Nasional Hospital.
Membacakan pernyataan terkait kasus yang terjadi.
Satu, manajemen Rumah Sakit Nasional Hospital meminta maaf atas dugaan terjadinya pelanggaran etika profesi.
Oleh oknum perawat terhadap pasien rumah sakit.
Kami menyampaikan penyesalan yang mendalam kepada pasien dan keluarga pasien.
Dua, manajemen National Hospital tidak mentolerir segala bentuk tindakan pelanggaran etika profesi.
Terhadap pasien maupun siapa pun di seluruh lingkungan rumah sakit.
Dan akan mengambil tindakan tegas atas segala bentuk pelanggaran tersebut.
Baik dari segi hukum.
Maupun disiplin tenaga kesehatan.
Permasalahan ini juga sedang dikoordinasikan dengan organisasi profesi keperawatan.
Tiga, manajemen telah mengambil tindakan tegas terhadap pelaku dengan memberhentikan secara tidak hormat.
Dan akan menyerahkan masalah ini menurut aturan hukum yang berlaku maupun disiplin tenaga.
Kesehatan. 4. Rumah sakit.
National Hospital memiliki standar tinggi dalam pemberian pelayanan kepada pasien.
Dan menjaga serta melindungi pasien selama dalam perawatan di Rumah Sakit Nasional Hospital.
Demikian pernyataan kami ini.
Terima kasih atas perhatiannya.
Ibu, dari investigasi internal.
Oknum ini berapa kali, Bu, sudah melakukan?
Apa baru sekali ini ketahuannya?
Maaf ya, saya hanya bisa memberikan statement ini.
Karena ini semua masih dalam proses, Pak.
Jadi tunggu aja nanti prosesnya bagaimana.
Perawatnya udah bekerja berapa lama?
Berapa lama, Bu?
Bekerja di sini berapa lama gitu?
Sudah beberapa tahun.
Track recordnya perawat tersebut gimana, Bu?
Selama Saya kira nanti aja lah investigasinya gimana.
Bu, ini infonya ini adalah kasus kedua, Bu.
Bu, ini kasus ini sudah dua kali, Bu.
Pembiusan itu masih sadar.
Meskipun sudah dibius, kenapa masih sadar? Pasien gimana?
Semua akan ditangani secara profesi.
Bu, ini kan terjadi sudah dua kali. Sudah dua kali, Bu.
Yang satunya kalau oknum dokter gimana, Bu? Dokter itu seperti apa, Bu?
jangan masuk mas